Selamat sore, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom bersama saya Reza Helmi.
Ketua Mahkamah Kehormatan Dewan MKD DPR RI menegaskan tidak ada anggota dewan yang terlibat dalam kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Usai mendengarkan keterangan dari Ketua Kompolnas sekaligus Menko Polhukam Mahfud MD di ruang rapat MKD Kompleks Gedung Parlemen Senayan Kamis pagi.
Ketua MKD DPR Habib Abu Bakar Al-Habsyi menjelaskan dari keterangan yang didapat,
Memang ada anggota dewan yang dihubungi oleh Ferdy Sambo, namun hanya bersifat menyebar alibi, mempengaruhi orang lain untuk mendapatkan simpati.
Ketua MKD menyebut hal tersebut tidak bisa dikategorikan sebagai sebuah tindakan pidana.
Untuk itu MKD menegaskan kasus tersebut dinyatakan selesai atau case close.
Klarifikasikannya tentang apakah benar ada keterlibatan anggota DPR dalam masalah Ferdy Sambo setelah terjadi pembunuhan.
Jadi itu skenario dibuat oleh Sambo.
Nah, itu katanya ada kalimat-kalimat itu anggota DPR, tapi tidak ada.
Ternyata, jadi tidak ada dan Pak Mahfud menjelaskan itu.
Dan ini membuktikan bahwa Mahkamah Kehormatan Dewan melaksanakan ya tugasnya.
Ada yang dilaporkan dan ada yang tidak dilaporkan.
Yang tidak laporkan, tapi kita tahu di publik menyangkut parlemen, maka kita pun mengambil peran itu.
Sementara itu, meskipun IPW
Tegaskan tidak ada aliran dana ke DPR dari Ferdy Sambo.
Namun IPW ungkapkan ada 3 orang yang menghubungi IPW terkait kasus Sambo.
Diduga ada upaya mempengaruhi IPW dalam pengusutan kasus Ferdy Sambo.
Namun IPW enggan menyebut tiga nama orang tersebut.
Tiga orang yang dimaksud oleh Ketua IPW adalah dua orang anggota DPR RI.
Dan satu orang perwira menengah polisi dengan jabatan Kombes.
Dalam kesempatan ini, Sugeng menegaskan dugaan memengaruhi IPW dilakukan oleh salah satu anggota DPR.
Yang menghubungi dirinya dan satu orang dari polisi berpangkat Kombes.
Ada tiga orang yang bicara dengan saya.
Dua orang yang menurut saya mempengaruhi, satu orang tidak.
Yang mempengaruhi itu termasuk yang menghubungi di tanggal 12?
Ya, pokoknya ada dua orang yang mempengaruhi saya, yang satu anggota DPR ya.
Itu menurut saya yang mempengaruhi yang satu itu dari kepolisian ya.
Yang satu tidak.
Yang satu anggota DPR hanya.
Menanya latar belakang saja, ya saya jelaskan.
yang satu tidak